Selamat sore teman-teman semuanya.
Kita buat adalah sebagai konferensi pers.
Selalu mendapat ganggu-gangguan.
Yang mana menurut kami sebenarnya.
Gugatan-gugatan itu tidak berdasar.
Tentunya harus kita hormati.
Ada Nikolai dan ada.
Satu di PT UN.
Dua di pengadilan negeri.
Gugatan yang di PTUN itu.
Perkara di mana ada tuduhan tentang.
Beberapa waktu yang lalu.
Sebenarnya persoalan dinasti politik.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dinyatakan telah tidak diterima.
Dan gugatan tersebut tidak diterima.
Tidak diterima oleh Pengadilan Jakarta Pusat.
Sudah panjang sekali urusannya.
Beliau menggunakan ijazah palsu.
Egy Sujana dan gugatannya.
Itu dinyatakan tidak dapat diterima.
Mengenai ini kami perlu jelaskan.
Hal ini memang tidak boleh kita biarkan.
Orang lain yang tidak ada.
Hubungan hukum dengan Pak Jokowi.
Nanti menjadi wali kota.
Lantas dari pihak Egy Sujana mengatakan.
Kok kami yang membuktikan?
Kok Pak Jokowi disuruh buktikan ijazahnya palsu?
Setiap orang ini dibiarkan seperti ini.
Bayangkan semua nanti pejabat-pejabat.
Akan dituduh ijazah Pak Menteri itu.
Membantah, oh tidak benar itu palsu.
Lantas orang itu bilang, Pak Menteri buktikan.
Seperti kemarin juga kami sampaikan di Mahkamah Konstitusi.
Adalah actore incumbit probatio.
Saya katakan ini untuk menjadi pemahaman.
Kalau Anda menuduh Pak Jokowi adalah
Pak Jokowi itu menggunakan ijazah palsu.
Persidangan, kita sudah katakan.
Lantas Pak Egy Sujana mengatakan,
Republik Indonesia yang sudah.
Sekian tahun bahkan akan berakhir.
Tanpa dasar, ini kan tidak.
Itu juga sudah dihukum.
Di Pengadilan Negeri Solo.
Dia bersalah. Bersalah karena
Pak Jokowi sebagai orang menggunakan.
Pengadilan. Nah, sekarang dia.
Ternyata juga tidak terbukti.
Nah, ada satu lagi perkara yang
Juga itu gangguan terhadap Pak Jokowi menurut kami.
Calon presiden. Nah, padahal.
Dalam waktu singkat ini akan segera diputus.
Ditunjuk oleh Pak Jokowi.
Ibu Negara, Ibu Riana.
Wakili, dua sudah diputus.
Satu lagi kita menunggu putusannya.
Pernyataan sekali lagi adalah.
Itu adalah tidak benar.
Oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Bahwa itu tidak benar.
Itu tidak benar. Semua.
Gugatan-gugatan tersebut telah dinyatakan.
Tidak diterima baik oleh.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan jangan lagi ada orang-orang.
Keterangan kami. Mungkin ada Pak Niko?
Hanya menambahkan apa yang disampaikan.
Vonis di Pengadilan Negeri Solo.
Menguatkan putusan Pengadilan Negeri Solo.
Nah, inilah Bambang Tri menggunakan Egy Sujana.
Dan kawan-kawan kembali mengajukan.
Nah, untuk itu saya minta kepada pihak-pihak.
Dan sebagainya dari Pak Jokowi.
Segera dihentikan karena mempunyai dampak.
Apabila masih terus dilakukan itu.
Mohon untuk segera dihentikan.
Yang ada bagi pihak-pihak tersebut.
Provokatif, berita-berita yang fitnah.
Saya kembalikan kepada Prof. Otto.
Baik, terima kasih teman-teman semuanya.
Itu penggugatnya yang di PT Tutun.
Itu adalah Egy Sujana dan.
Jadi sudah jelas ya.
Membuktikan tentang tuduhan-tuduhan mereka.
Itu hanyalah suatu narasi-narasi.
Ada juga di dalam perkara pidana.
Kenapa itu dinyatakan dihukum?
Fitnah atau pencemaran nama baik.
Gitu kan. Nah, sedangkan di perkara ini.
Di pengadilan tentunya kita buktikan sebaliknya.
ada yang ingin dikatakan
Oh.
Oke, jadi ada tiga gugatan.
Yang di Petun Jakarta itu pengajuannya.
Tim Pembela Demokrasi Indonesia.
Itu Petrus Celestinus dan kawan-kawan.
Pak Jokowi lebih kurang yang dibahas.
Sudah diputus oleh PN Petun Jakarta.
Diajukan di PN Jakarta Pusat.
Oleh Tim Pembela Demokrasi Indonesia.
Di Jakarta Pusat ya, dan ini masih berjalan.
Absolut, tapi masih menunggu.
Lalu perkara ketiga diajukan oleh.
Palsu. Inilah yang baru diputus hari ini.
Petitumnya mungkin biar teman-teman tahu.
Satu, memerintahkan Pak Jokowi untuk menunjukkan ijazah.
Itu tuntutan pertama. Kedua, tuntutannya adalah agar penggugat atau terpidana tidak
Yang ketiga, agar Pak Jokowi membayarkan.
Rugi 10 triliun juga, jadi dua kali 10 triliun.
Minta maaf dan mengakui kesalahannya pada rakyat.
Menggunakan ijazah palsu. Jadi inilah petitumnya.
Pokok perkara karena sudah dinyatakan tidak.
Selamat sore Pak Otto dan juga.
Penegasan aja, tadi kan sempat disampaikan bahwa.
Ataupun juga keluarga Pak Jokowi.
Misalnya menggugat pihak-pihak yang.
Mengajukan atau misalnya sudah ada mungkin.
Jadi terhadap yang pertama yaitu.
Itu kan dulu dia melaporkan.
Dan akhirnya Bambang Tri.
Bukan oleh Pak Jokowi yang melaporkan.
Penjara dan dikuatkan.
Tuduhan kepada Pak Jokowi itu kan tidak benar.
Seperti tadi yang dibacakan itu malah diminta lagi.
Gugatan ganti rugi dan sebagainya.
Ada lagi pihak tertentu yang menggugat lagi.
Kok sudah tiga ada gugatan, dua sudah diputus.
Beliau itu sungguh-sungguh berjiwa.
Nggak pernah mau melaporkan seperti ini.
Terharu betul ya melihat Pak Jokowi ini.
Tapi Pak Jokowi itu selalu mengambil sikap.
Dia rela dicaci maki begitu. Yang penting negara ini.
Baik. Jadi tidak ada pun.
Satu pesan sampai sekarang ini.
Kepada kami untuk mengatakan gugat balik.
Nah, itulah kehebatan daripada Pak Jokowi.
Nggak berhasil. Ya terus mau apa?
Bahwa dia tidak mau membuat suasana menjadi keruh.
Kalau Anda tidak yakin juga di pengadilan.
Berhasil juga. Jadi itu.
Pesan yang ingin disampaikan itu adalah pertama.
Keinginan untuk melaporkan siapa pun.
Jangan sampai ada lagi menuduh Pak Jokowi.
Melakukan politik dinasti karena ternyata.
Tidak ada buktinya. Jangan ada lagi.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat bahwa itu.
Tidak benar. Jadi saya kira.
Saya ucapkan terima kasih kepada semua.
Di dalam perkara itu ada.
Nah, terima kasih kepada beliau mereka semua.
Dan juga terima kasih kepada pengadilan Tun.
Ini secara adil dan fair. Gitu.